Alhamdulillah operasi ibu berjalan lancar dan sukses.
Sebaiknya anak ibu juga dijaga dengan baik.
Karena saya masih perlu tulang sumsumnya untuk operasi berikutnya, Bu.
Kapan itu, Dok?
Kira-kira 3 bulan ke depan, Bu.
Tapi apa sekarang?
Kamu jangan harap aku bakal balik lagi sama kamu, Afif.
Lebih baik kamu pulang aja.
Percuma, aku gak bakal balik lagi ke rumah kamu dan aku gak mau berkumpul lagi sama kamu, Afif.
Mila, aku mohon sama kamu.
Aku mohon kamu jangan deketin aku.
Aku mohon kamu jangan deketin aku, Afif.
Jangan kamu pergi lagi.
Ini pasti ada yang gak beres.
Ya, kita ke sana.
Bella, aku akan mencari kamu.
Tunggu aja, semoga kamu baik-baik aja.
Ya Allah, lindungilah istriku.
Bella ada di bawah sana, Bu.
Allah.
masuk ke dalam jurang

Orang. Ini

Mama tenang dulu, Ma.
Mama tenang dulu.
Kita nggak bisa saling nyalahin sekarang, Ma.
Kita harus cari Bella sekarang.
Kita harus selamatin Bella sekarang.
Kak Iko tunggu aja di sini.
Biar aku yang cari.
Ma, Iko harus selamatin Bella sekarang.
Kamu di mana, nak?
Saya dengan Siti, Pak.
Teman saya ada yang jatuh ke jurang, Pak.
Jurang yang di dekat danau, Pak.
Ya, ya sekarang ya, Pak.
ya baik baik baik baik
Kamu harus kuat, Nak.
Mama gak mau kehilangan kamu.
Bu, ibu yang kuat ya.
Kita harus segera periksa daerah sana, Pak.
Ini ada apa ya?
Sebenarnya apa yang terjadi sama
Ya Allah, semoga istriku baik-baik aja.
Afif, tunggu!
Ke arah mana benda jatuh?
Mana Bella jatuh?
Viv, Bella jatuh ke arah mana?
Semoga Bella baik-baik aja.
Jaga pikiran, Fit ya.
Lo jangan ngomong yang macem-macem.
Bella pasti akan baik-baik aja, Viv.
Kita pasti akan temuin Bella sekarang.
Ya, Kang. Kita pasti akan menemukan Bella.
Bella pasti akan baik-baik aja.
Aku yakin itu. Kita jalan sekarang.
Kalian baik-baik saja.
Iya pak, kami baik baik aja.
Tolong, Pak, segera cari istri aku, Pak.
Pasti, Pak, kami akan berusaha semaksimal mungkin untuk menemukan istri Anda.
Kenzo, Kenzo bangun sayang.
Papa ada di sini.
Itu dari tadi belum sadar, Dok.

Dia nggak bangun-bangun dari tadi, Dok.
Silakan Pak Reno tunggu di luar, biar kami periksa.
Alhamdulillah operasi ibu berjalan lancar dan sukses.
Sebaiknya anak ibu juga dijaga dengan baik.
Karena saya masih perlu tulang.
Sumsumnya untuk operasi berikutnya, Bu.
kapan itu dok

Kira-kira 3 bulan ke depan, Bu.
selamat malam pak bidisa
Selamat malam, pemirsa.
Malam ini telah terjadi kecelakaan.
boleh dinaikin sedikit volume ya
Boleh dinaikin sedikit volumenya?
Bye.
Yang korbannya sendiri bernama Bella telah terjatuh ke dalam sungai yang sangat deras.

Dan sampai saat ini masih dilakukan pencarian oleh tim SAR.
Akhirnya perempuan itu bisa disingkirkan juga.
Apa yang terjadi sama Bella?
Enggak, aku gak bisa diem aja.
Aku harus bantuin Bella.
Sih kok nggak diangkat lagi teleponnya?
Aku nggak bisa ninggalin Kenzo sendiri di sini.
Semoga kamu baik-baik aja di sana, Bella.
Eh.

Itu Afif kenapa ada di situ ya?
Itu anak ya bener-bener deh.
Pasti deh ini anak.
Ya ampun, Afif.
Gak diangkat lagi.
Pasti dia di sana.
Karena mau nyelamatin perempuan itu.
Kita seret si Afif dari tempat itu. Memalukan banget sih ada di sana.
Aduh, mudah-mudahan teman mama gak ada yang nonton nih.
Pak, tadi istri aku jatuh di sini, Pak. Tolong dicari.
Itu tidak mungkin, Pak.
Karena di sana terlalu gelap.
Dan sungainya pun juga sedang meluap.
Mam, Bella istri aku ada di bawah sana.
Kita harus mencari dia sekarang.
Dia masih hidup. Aku yakin itu.
Pak, kalau kita nggak mencari malam ini.
Aku takut terjadi apa-apa sama dia.
Aku tahu dia menderita.
Kalau Bapak nggak mau.
Biar aku aja yang mencari mereka.
pak pak pak pak
Udah, Vi, Vi, udah.
Mereka punya kesulitannya sendiri.
Bella ada di bawah sana.
Kita harus menyelamatkan dia segera.
Aku gak mau terjadi sesuatu sama dia.
Viv, Afif, Viv, udah cukup, Viv.
Mari, Pak. Hati-hati. Ya Allah, tolong lindungi istri aku ya Allah. Jagalah dia ya Allah.
Bella, semoga kamu baik-baik aja. Aku akan terus mencari kamu. Tunggu aku.
Ini semua gara-gara kamu. Kalau kamu nggak ngomong macem-macem sama Bella, Bella nggak akan pergi.
Dan gak akan kayak gini kejadiannya. Iya, salahkan aja aku terus, Ma. Salahkan aku atas apa semua yang terjadi sama Bella. Iya, memang kamu yang salah. Tapi kan aku cuma mau ngebela suamiku aja, Ma. Udah.
Udah, jangan pada berantem, jangan pada saling nyalahin. Gak ada gunanya. Bu.